Pertanggal 27 Februari 2022, Google mengonfirmasi telah menonaktifkan untuk sementara waktu beberapa fitur Google Maps di Ukraina.
Nah, saya mau kasih makan ini karena udah waktunya makan nih.
Air ini telah melalui proses kontrol kualitas yang panjang sehingga dipastikan layak konsumsi.
Malam pun berganti pagi.